Kalau bicara Bali, bukan cuma film yang akhirnya sangat jatuh cinta dengan latar Bali.
Ada juga lagu yang bercerita tentang Bali dan kekayaan alam Indonesia.
Superman Is Dead pernah menulis lagu tentang kecantikan Kuta Bali.
Selain pujian, SID juga dikenal dengan lirik-lirik lagu lainnya yang berisi kritik terhadap pemerintah.
Kabarnya salah satu lagu Superman Is Dead yang sekarang menjadi back sound Good Morning hari ini.
Rencananya akan digunakan untuk soundtrack program Presiden Jokowi.
Namun tawaran ini ditolak.
SID mengaku tidak ingin lagunya digunakan sebagai alat kampanye presiden.
Kita simak ulasannya.
Grup band punk asal Bali, Superman is Dead, menolak permintaan pihak Istana Kepresidenan.
Yang ingin menggunakan lagu Jadilah Legenda.
Untuk program kampanye Jokowi Menjawab.
Hal tersebut disampaikan oleh sang drummer Jerinx di akun media sosial Facebook miliknya.
Ini merupakan bentuk kekecewaan Superman is Dead terhadap pemerintah pusat.
Dalam menyikapi perjuangan rombongan petani kendang.
Yang menolak pembangunan pabrik semen di Rembang, Jawa Tengah.
Sebelum permintaan izin menggunakan lagu tersebut datang.
superman is dead menolak pembinaan pabrik semen di jawa tengah
Memang telah menyuarakan sikapnya mendukung aksi petani Kendeng.
Grup band yang eksis sejak pertengahan 1990-an ini.
Memang dikenal kritis terhadap kebijakan-kebijakan pemerintah.
Belum lama ini, mereka juga meneriakan pesan penolakan terhadap restu pemerintah pusat pada 2014.
Terhadap rencana reklamasi Tanjung Benoa, Bali.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.